Kayak Gerald Pak, seleb gitu cari-cariin.
Sok kamu Yan, sok-sok dicariin seleb, seleb, seleb gatel.
Saya kemari ini mau ketemu Boy sama Haikal.
Boy, Kal, sebenarnya nanti pulang sekolah saya mau ngajak kalian latihan buat palang pintu.
Semoga aja tuh anak baik baik aja.
Bangun.
Jin, bangun, Jin.
Telepon ambulan.
Ledang, ledang.
Jangan.

Kenapa, Cin? Cin, Cin, Cin, sadar, Cin. Bocin.
Nanti kalau kita udah lulus sekolah.
Ya pasti kangen lah, Yan.
Gue sih ogah kangen sama laki.
Lu kangen sama Haikal itu.
Ogah gua. Emang lu udah pasti lulus?
Eh, lu berdua pagi-pagi udah makan es aja.
Oh, maksudnya lo lagi PDKT sama ini ya?
Gue hampir ditabrak sama Alex.
Dan kalau misalnya gue telat satu detik aja.
Gue habis ditabrak sama dia.
Astagfirullahaladzim. Terus gimana, Boy?
Iya, ceritanya sih gue tadi dipepet sama.
Dan yang jadi korbannya.
Ada satu anak Black Cobra yang kena ketabrak.
Syukur, syukur tuh orang.
Ya biarin aja.
Tahu rasanya sakit.
Udah biarin aja.
Lo gak boleh kayak gitu dong.
Lo kan tahu.
Mereka itu tuh dihasut sama Alex.
Mereka tuh gak tahu apa-apa sebenarnya.
Kayak lu gak kenal sama Alex aja.
Dia tuh lagi kena musibah.
Masa lu syukur-syukurin kayak gitu sih?
Sekarang gini aja deh.
Kalau misalkan tadi Alex berhasil.
Yang celaka lu, Boy, harusnya lu tahu itu.
Lu pakai kasihan segala sama anak Black Cobra.
Ya, alhamdulillah lah.
Gue masih dilindungi sama Allah.
Makanya tuh Yan.
Kalau lo mau ke mana-mana di jalan.
Eh, gue mah selalu baca doa kali.
Allah Allah Allah.
Doanya. Gue juga diajarin kali sama mak gue.
Sok lu Yan, pakai baca doa doa segala.
Ngatain gua sok berani-beraninya lo.
kamu baik baik ya sayangnya

Pagi Om, assalamualaikum.
Om sehat kan?
Oh ya Reva, nanti kamu pulang.
Jangan pulang sendiri, biar Pak Edi yang jemput kamu.
Wajah pagi-pagi ketemu calon mertua seger.
Jangan, udah gue aja.
Belum, Bang. Eh, udah bayar belum, Pul?
Hei, tumben aku sama celak.
Mau ke mana sih kalian?
Sini aja kok nggak ke mana-mana.
Cerah gitu muka lu.
Dia pada di sini.
Dicariin dari tadi.
Saya berasa kayak Gerald ya, Pak.
sok kamu yang
Sok kamu, Yan.
Saya kemari ini mau ketemu Boy sama Haikal.
Sebenarnya nanti pulang sekolah.
Saya mau ngajak kalian latihan.
Buat palang pintu persiapan pernikahan saya.
Saya nggak diajak, Pak.
Pak, kalau emang kurang orang.
Gimana kalau kita ajak anak aja aja?

Boleh tuh, cakep.
Lagian juga kan saya kenal sama anak aja.
Kalau saya sih siap, Pak.
Mungkin nanti saya tanyain dulu ke teman teman yang lain, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Saya ke kantin dulu ya.
Reva, Boy, Kal.
Kamu sih pakai kupluk, ya.
Pak Amir kan butuh 6 orang.
berarti kurang tiga kan
Lan, gimana kita panggil si Dado aja?
Sama si Paon juga, sama si Wawan juga.
Mereka pasti bisa tuh, pasti mau.
Yaudah, ntar kalau gitu biar gue telepon ya.
Lagi pada ngapain?
Kita lagi merencanakan kejahatan.
Ya coba lo tebak aja.
Ya pernikahan Pak Amir sama Bu Dona lah.
Oh, pernikahan Pak Amir sama Bu Dona.
Yaudah, yaudah, yaudah. Tapi.
Udah jam segini mendingan kita masuk kelas.
Kalau lo buru-buru nikah.
Sin, tadi kok tumben lo.
Gak bareng sama Haikal?
Enggak, Re, soalnya.
Hari ini tuh Tante Farah nginep rumah gue.
Jadi gue nebeng Tante Farah ke
Gue ada kabar gembira loh.
Apa tuh? Gue tau pasti lo.
Jadian sama Boy. Bukan.
Itu, ini beda lagi.
Ini adalah berita yang
Lumayan sih, emang ada apaan?
Jadi tadi pagi-pagi ada surat yang datang ke.
Apartemen gue. Dan itu adalah.
Surat gugatan cerai dari
Berarti fix dong cerainya.
Berarti beneran dong bakal secepatnya cerai.
Ya, mudah-mudahan sih.
Kayak gitu. Tapi nih yang gue.
Gak mau deh diceraiin sama.
Kalau udah kayak gini caranya, lo sebagai anak yang
Baik, lo tuh harus membantu bokap lo.
Biar bisa lepas dari Adriana.
Lo harus kasih tau bokap lo.
Kalau Adriana itu busuknya kayak gimana.
Gimana pun juga gue harus bikin bokap.
Gue tuh tahu dengan sendirinya Adriana tuh kayak.
Gimana ya kan? Bener.
Berarti gue harus tahu siapa mantannya Adriana.
Dengan gue tahu mantannya siapa.
Gue bisa nunjukin ke bokap gue.
Kalau ternyata selama ini Adriana tuh gak pernah.
Mencintai dia dengan tulus. Habis itu.
Bokap gue kan pasti lebih gampang mau ceraiin dia.
Salah ngomong deh gue.
Jadi ke sana ujung-ujungnya.
Lo kenapa diem, Sin?
Menurut gue sih itu adalah.
Cara terbaik sih, karena dengan begitu.
Kalau Adriana tuh masih mencintai mantannya.
Dan lebih baik lagi.
Kalau bokap gue tahu dengan sendirinya.
Bokap gue akan kesel banget sama Adriana.
Langsung deh diceraiin.
Menurut lo gue mulai dari mana ya, Sin?
Kalau mulai dari mana berarti.
Ada baiknya lo tuh mulai dari.